Dua jenazah korban kerusuhan Wamena, Papua asal Probolinggo, Jawa Timur tiba di rumah duka pada Jumat dini hari.
Korban yang berprofesi sebagai pedagang dan tukang ojek itu terjebak dalam kerusuhan Wamena.
Jenazah Sopian, korban kerusuhan Wamena, Papua, akhirnya dipulangkan ke kampung halamannya.
Di Desa Jorongan, Kecamatan Leces, Probolinggo, Jawa Timur.
Jenazah korban yang tiba pada Jumat dini hari langsung dibawa ke musola untuk disolatkan, lalu dimakamkan.
Sopian dan keluarganya merantau di Wamena selama lebih dari 3 tahun.
Ia bekerja sebagai pedagang dan memiliki toko kecil di depan rumah sewaan di Wamena.
Saat kerusuhan terjadi, korban sedang dalam perjalanan pulang.
Usai belanja kebutuhan untuk toko kecilnya di Pasar Wamena dan terjebak dalam kerumunan massa yang datang tiba-tiba.
Dan menguasai jalanan.
Pihak keluarga belum mendapatkan informasi jelas mengenai penyebab kematian korban.
Keluarga mendapat kabar kematian Sopian dari istri korban yang selamat dalam kerusuhan itu.
Karena itu dia itu berdagang ya, itu kulaan, setelah itu terjebak.
Itu ya terjebak orang yang di sana.
Saat insiden ya Pak.
Iya, pada waktu insiden itu, pulang ke pasar, dia itu terjebak di jalan.
Kayak gitu. Di mana itu, Pak? Hah? Di mana? Ya.
Di Wamena itu.
Terus langsung dibantai begitu aja, Pak?
Ya begitulah, karena di sana itu kan main apa ya, banyak kalau di sana itu.
Kalau kejadian itu, sana itu kompak sekali.
Harapannya ke depan seperti apa, Pak?
Harapan saya bagaimana sekiranya hukum itu ditegakkan sama seperti halnya yang ada di Jawa.
Jenazah korban baru tiba di kampung halaman setelah 5 hari.
Lantaran kondisi keamanan yang belum kondusif.
Oke, banyak. Kemarin yang terdata lebih dari 500 untuk warga Desa Jorongan yang di Papua.
Menyebar di Wamena, di Nabire. Tapi untuk kondisinya
Untuk kondisinya sekarang gimana?
Sekarang untuk yang di Wamena dengan kejadian kerusuhan ini banyak yang pulang.
Cuma informasinya menunggu jadwal.
Perempuan dulu baru laki-laki.
Satu lagi korban tewas dalam kerusuhan Wamena adalah Muhammad Subhan.
Warga desa Sumber Kedawung.
Kecamatan Leces.
Jenazah Subhan juga sudah dimakamkan di pemakaman umum desa tempat tinggalnya pada Jumat dini hari.